Kepulangan Mulan Jameela beserta suaminya, musisi Ahmad Dhani dan ketiga anaknya, Al, El, dan Dul dari Turki, menuai polemik.
Mereka dikabarkan tidak menjalani karantina di tempat yang ditentukan pemerintah, namun menjalaninya di rumah.
Terkait hal ini, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Endra Zulpan saat ditemui pada Senin menyatakan.
Pihaknya tidak menemukan unsur pidana yang dilakukan Mulan Jameela dan Ahmad Dhani yang melakukan karantina di rumah.
Menurut Endra, memang terdapat aturan khusus yang mengatur proses karantina terhadap pejabat negara dan diplomat.
Kekhususan yang dimaksud yaitu pejabat negara dan diplomat diperbolehkan untuk melakukan proses karantina di rumahnya.
Dengan tetap dipantau oleh Satgas COVID-19.
Dalam hal ini, istri Ahmad Dhani Mulan Jameela adalah anggota DPR RI Partai Gerindra.
Yang masuk dalam kategori pejabat negara.
Karantina bisa dilakukan di Wisma Atlet, kemudian di hotel, ataupun di rumah. Nah, karantina di rumah ini hanya diberikan kepada pejabat negara maupun diplomat. Terkait rekomendasi karantina yang tengah ramai diperbincangkan,
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Luhut mengatakan pihaknya akan mengevaluasi rekomendasi karantina.
Agar tidak terlalu banyak rekomendasi yang tak jelas.
Dalam konferensi pers virtual pada Senin,
Luhut menyampaikan kurva pandemi COVID-19 di Indonesia sedang turun.
Dan meminta kerjasama semua pihak agar angka kasus COVID-19 tidak kembali naik.
Salah satu caranya dengan tidak berlibur ke luar negeri dahulu.
Selain mengevaluasi rekomendasi karantina,
Agar karantina 10 hari bagi pelaku perjalanan luar negeri disosialisasikan.
Akan ada tindakan tegas terhadap pihak yang berupaya melarikan diri dari karantina.
Kita hanya mengingatkan lagi aja.
Tadi Ratas juga sebenarnya hanya mengevaluasi mengenai karantina.
Supaya karantina itu jangan banyak yang
Terlalu banyak rekomendasi-rekomendasi yang tidak jelas.
Jadi sekarang kita batasi.
Sebelumnya, ramai isu anggota DPR fraksi Gerindra.
Mulan Jameela, suaminya Ahmad Dhani.
Mendapat rekomendasi karantina mandiri dari BNPB.
Sekembalinya dari luar negeri.
Mereka dapat melakukan karantina di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.